Makasih, Kang.
Ada yang aneh dengan saya?
Lo mau ke rumah Ani?
Saya mau ke kantor.
Saya mah beneran mau ke kantor.
Kalau Akang nggak percaya.
Saya lagi butuh transportasi.
Buat ngantar saya ke kantor.
Berarti lo beneran ngantor.
ada langit keluar

udah sepuluh tahun
Pak.
Wah, gak asik lu, Bray.
Udah ngedelete nama gua.
Apa kabar lu?
Gua mau ke tempat lu nih.
Tapi lupa alamatnya.
Sekarang lu di mana?
Di pangkalan ojek.
Udah deket tuh.
Lu jalan aja ke dalam.
Om Pur, udah telat nih.
Lu tunggu aja di sini.
Kalau masih lama.
Saya mau naik ojeknya Bang Ojak aja deh.
Kita berangkat sekarang.
Puter balik dulu.
Katanya lu di pangkalan.
Jalan. Pak, Pak, Pak. Aduh, aduh.
Urusin penumpang dulu, baru.
Teleponan. Lu kenapa?
Tangan masuk celana.
Ini mau jalan ke kontrakan lu.
Enggak. Tadi katanya lu suruh jalan.
Gini aja deh, lu di situ aja, lu diem di situ, gue ke situ.
Bukan sekarang, Bang. Nanti malam.
Boleh minta nomor teleponnya nggak?
Ih, abang bikin kaget aja.
Tati lagi main ular-ularan, abang nelfon.
Abang mau minta izin.
Ntar malam ada mbak-mbak yang minta ngojek.
Iya, boleh nggak?
Kalau udah punya suami boleh.
Bu, tadi saya telepon istri saya, katanya boleh.
Gak jadi, Bang.
Barusan suami saya juga telpon.
Ternyata nanti malam dia bisa jemput saya.
Jadi nggak jadi nih.
Iya bang, maaf ya bang.
Ongkosnya?
Sibuk apa lu sekarang?
Sekarang gue supir taksi, Blackbird.
Lu sibuk apaan?
Gue kan tukang ojek.
Iya, Mas Pur sama Kang Tisna nggak bisa ditelepon.
Mau nganter paket?
Iya, tapi abis nganterin paket.
Anterin aku ke rumah ata aku ya.
Ih, apaan?
Jangan pura-pura lupa lu, Bray.
Dulu kan lu pernah ngejar ngejar dia.
Dia nitip undangan buat lu ke gua.
Tahu sendiri kan supir taksi.
Sibuknya kayak apa, Jakarta macet.
Jadi baru bisa gue kasih ke lu sekarang.

Iya, besok lu baca aja sendiri surat undangannya.
Sorry bre, besok gue datang sama cewek gue.
Sinita yang dulu pernah lu gebet juga.
Tolong bantuin bawa cateringnya ya.
Kok taruh di sini?
Bawa ke dalam.
kok taruh disini
Jangan.

Lu tunjukin sama Intan.
Kalau lu itu tegar.
Tenang aja lu.
Semuanya pasti kagum sama gebetan gue.